Kemari untuk meminta restu dari Mas. Tapi sekarang saya nggak tahu.
Saskia ada di mana, Mas?
Dan saya tidak bisa berbuat
Apa-apa untuk menolongnya.
Ibu nggak mimpi.
Masih hidup. Ya Allah. Kau baik-baik aja kan, sayang? Mas.
Kita kembali, Mas Saskia. Ya Allah, terima kasih.
Nah, Aditya, Mas, laki-laki yang berdiri di depan saya ini, Aditya.
Dia akan saya jodohkan dengan Saskia. Mohon restu dari Mas.
Aditya, terima kasih ya sudah menyelamatkan Saskia. Bukan, Bu. Bukan saya yang menyelamatkan.
Saskia. Tapi Ardi yang telah menyelamatkan Saskia.
Alhamdulillah saya bisa menyelamatkan mereka.
Jadi kamu betul-betul sudah berubah, Di. Alhamdulillah, Bu.
Nadia, kamu mau ke mana? Mau ke pabrik. Oh, ke pabrik. Kakek boleh ikut?
Kakek nggak suka ke pabrik? Iya memang. Tapi di situ kan ada Robin. Iya, Kek.
Krishna, kamu ikut. Iya, sebentar Kek, saya beresin ini dulu.
Tuh mereka tuh, lihat kan?
Kita siap action nih, men.
Sebentar ya, Kek.
Siapa sih yang naruh pohon di tengah jalan?
Suruh anak buah lo lepasin tangan gue atau gue bunuh.
Karena gue bakal bunuh lo duluan.
Lu gimana mau bunuh gua?
Lu udah gue ikat rapi.
Bisa ya main keroyokan, dasar.
Atau lo akan menyesal seumur hidup lo.
Eh, lu tuh sendiri lawan kita berempat, mana mungkin lu menang.
Jadi kalian pengen coba main-main dengan gua?
jangan main main dengan bantuku
Makasih ya, Pin.
Ya. Ya kan Nadia ya?
Pokoknya, Kek, siapa pun yang berani mengganggu Nadia,
Akan saya beri pelajaran yang setimpal, kek.
Itu kamu berdarah itu, nak.
Oh, nggak apa-apa kek, nggak apa-apa.
Rumah saya dekat kok dari sini.
Mungkin kita bisa mampir ke sana dulu.
Ke rumah Nak Robin sekarang?
Jadi mungkin Nadia bisa membersihkan luka saya.
Dan kakek bisa minum teh dan sambil santai di sana, kek.
Sebentar ya, Kek. Saya pinggirin kayunya dulu ya.
Apaan sih? Bisik.
Semua berjalan sesuai rencana.
Gue belum dandan nih, gimana dong?
Ini rumah saya.
Dia memperlakukan kakek seperti kakeknya sendiri.
Robin, kamu kenapa, Nan?
Cuma tadi sedikit ada gangguan di jalan.
Oh iya, ini siapa?
Dan inilah dia.
Nanti biar lukanya saya aja yang ngobatin, Bu.
Kalau begitu, mari masuk semuanya.